Saudara, penangkapan terduga pembunuh perempuan di kamar indekos di Cirebon, Jawa Barat sempat menarik perhatian banyak warga.
Polisi menyergap pelaku yang sedang makan di pinggir jalan.
Terduga pembunuh perempuan berusia 21 tahun yang ditemukan tewas di dalam lemari kamar indekos ditangkap polisi.
Saat sedang makan di pinggir jalan di Kecamatan Karangsembung, arah Provinsi Jawa Tengah.
Pelaku langsung dibawa ke Mapolres Cirebon Kota untuk dilakukan pemeriksaan.
Penangkapan pelaku dilakukan penyidik dari Satuan Reskrim Polres Cirebon, Kota Jawa Barat.
Pria berinisial C ini ditangkap.
Hanya berselang 3 jam dari awal pertama dilaporkan kasus pembunuhan perempuan 21 tahun yang ditemukan tewas di dalam kamar indekos pada Kamis malam.
Pelaku sempat melarikan diri setelah melakukan aksinya.
Dan dimasukkan ke seluruhnya di dalam lemari.
Tujuannya sekali lagi adalah untuk menyembunyikan daripada korban.
Setelahnya, si pelaku melarikan diri.
Kemudian dari situ ditemukan oleh rekan korban.
Rekan korban yang ada di sana meminta bantuan daripada masyarakat.
Meminta bantuan daripada masyarakat.
Sampai laporannya kepada Pak kami pada pukul 17.00 kami ke TKP.